Iya, sekarang kita lagi menjalani kisah Ashabul Kahfi.
Hah? Berarti kita harus masuk dalam goa dong.
Kok guguknya masuk ke dalam situ?
Jangan-jangan itu pintu goanya kali.
Tapi gak kelihatan bentuk guanya.
Kayaknya batu-batu ini harus kita raba-raba deh.
Siapa tahu ketemu.
Pengajian kita hari ini baca Al-Quran atau dengerin ceramah ya?
Bedanya kalau dengerin ceramah kagak baca Al-Quran.
Kita bawa aja Al-Qurannya, ntar kalau kita salah diomelin Pak Kiai mau.
Tahu tuh, baca Al-Quran aja males.
Orang yang tidak berfirman kepada Allah tuh ya gini.
Hah? Apaan tuh?
Tidak mungkin ya angin gerak-geraknya kayak gini kencang banget.
Ini ada yang jahilin ini.
Tuh nggak ada angin.
Satu keluar. 3, 2, 1.
oh di tengah tengah ini
Kok dia nggak takut sih?
Wadidaw, didu.
Kok dia nggak takut sih sama topeng internasional?
Kenapa dia takutnya sama muka Bu Putra bangsawan?
Inikah yang dinamakan sungguh ngeledek.
Coba aku lihat dulu, Bos.
Coba pakai topeng.
Enggak sih, enggak sih. Coba buka.
Lebih serem.
Disunat subsidinya.
Enggak lah bos, kita kan temen.
Kalau bos.
Yaudah yuk.
Setan.
Kok Neng Aida jahat banget sih?
Tapi Boim ini masa depannya.
Kalian sengaja ya mau nakut-nakutin kita?
Tadi kita itu mau ke musola, tapi tiba-tiba ada bidadariku. Iya, ada Neng Aida. Alasan. Ya Allah. Dasar anak nakal. Assalamualaikum. Waalaikumsalam. Salam bidadariku. Ditampol sama.
Anjani. Ini pasti gara-gara topeng internasional. Ayo. Kunci keimanan wajib kita pertahankan. Karena
Kunci keimanan makhluk hidup kepada Sang Pencipta adalah keimanan itu sendiri. Anak-anak, zaman dulu.
Hiduplah seorang raja yang sangat kejam. Namanya Raja Dikianus. Kenapa kita ada di kerajaan? Jangan-jangan.
Kamu ya Sultan. Bisa jadi. Tahu nih Sultan. Kamu tuh kalau ngelamun jauh bawa-bawa kita kenapa sih? Nih, ini susah tuh.
Gara-gara kamu tau nggak? Ini pulangnya gimana sekarang? Tahu kita di sini bisa celaka. Mendingan kita balik.
Ke pesantren. Gimana baliknya? Mangap mangap, ih mangap nih. Neng Aida di mana? Dia masuk kagak ya? Dia
Hayalan bule Hawaii. Aida terus lagi sengsara kayak gini Aida.
Terus pikiranmu. Momski, pegang tanganku.
Kok rajanya si Boim yang gak seberapa dan permaisurinya Neng Aida ini nggak boleh.
Terjadi yang sepatutnya jadi raja itulah Kentung. Kentung udah badannya cocok jadi raja, gede, kuat dan
Bukan kayak dia, alay dan kentung. Gem.
Mengakui Tuhan mereka sendiri.
Hei, emangnya siapa Tuhan kalian sebenarnya?
Tuhan kita adalah Allah.
Iya bener, Tuhan kita itu Allah.
Siapa yang panggil? Siapa yang panggil duluan?
Ya algojo mana? Satu apa dua?
Udah berat nih bawanya nih.
Gimana sih?
Yang mana Raja?
Seret dan bunuh mereka.
Aja yang bunuh.
Aku takut sama darah.
Jare simbokku iki ora.
Eh, teman-teman, kita mau dibunuh.
Teman-teman, mendingan kita ke.
Tunggu dong, jangan cepet-cepet.
Udah tahu badan aku gemes begini.
Makanya kamu tuh jangan nyari masalah.
Kalau ngelamun itu jangan kejauhan.
Ayo kita balik ke musola.
Gomblo udah ndak kuat lari.
Kalau kita semua ini ketangkep, kita semua bakal dibunuh.
Emang kamu mau?
Sebentar, capek.
Itu kok si kentung lari cepet banget ya?
Au, pakai mesin baru kali.
Eh, kalian tuh gimana sih?
Dia kan ngejar kita.
Sampai ke ujung dunia, kalian pasti akan kita kejar.
Eh, gimana nih? Mereka masih kejar.
Iya, dia ngejar kita ke sini.
Waduh, kita mau lari ke mana lagi nih?
Iya, jalan buntu nih.
Cari simbokku, iku rape. Mungkin ini akhir dari hidup kita.
Nggak boleh terjadi ini.
Ya Allah, semoga jangan.
Teman-teman, tenang aja.
Dia tidak akan menyerang kita.
Justru dia akan menolong kita.
Sultan, kamu itu jangan sok tahu deh.
Emang kamu tahu dari mana?
Dari cerita Ashabul Kahfi.
Iya, sekarang kita lagi menjalani kisah Ashabul Kahfi.
Hah? Berarti kita harus masuk dalam goa dong.
Guguknya masuk ke dalam situ?
Jangan-jangan itu pintu goanya kali.
Tapi gak kelihatan pintu guanya.
Kayaknya batu-batu ini harus kita raba-raba deh.
Siapa tahu ketemu pintunya.
Teman-teman, kayaknya ini bisa didorong deh.
Ternyata benar, ini pintunya.
Kita kejar ke arah sana.
Aduh, istirahat dulu ya sini yuk.
Banget ya ngantuk.
Kok jadi gelap begini sih?
Ini tempatnya di mana sih?
Sampai kapan kita di sini?
Sampai pasukannya sudah lewat.
Gimana cara tahunya kalau pasukan itu lewat?
Orang pintunya aja ditutup.